Ntar kalau ketemu ame Mali Tarmiji, kita jangan kasih kesempatan.
Kita tangkep, kita tekuk.
Langsung sekep bekep, Bar.
Tapi inget dah, kalau kita nangkep Mali sama Tarmiji, jangan sampai kelihatan sama bini anaknya.
Soalnya dia lagi berduka.
Gua setuju, Bar.
Dah, dah, dah.
Ah, kita kan gak ada masalah sama mereka, ngapain kita harus ngumpet loh, temen juga.
Dar, gue tahu kita kagak punya masalah sama dia. Hah?
Tapi kalau kedatangan kita ke sini jangan sampai dia tahu, urusannya bisa berapa entarnya. Ah.
Gue tahu dari tadi gue kagak boleh masuk ke ruangan ini.
Aduh, ini gara-gara abang tau gak?
Coba abang punya kerjaan.
Pasti nggak akan seperti ini.
Lalu kenapa jadi balik nyalahin gue?
Ya jelas, Bang, abang yang salah.
Coba kalau abang punya kerjaan yang tetap.
Pasti kita punya uang untuk beli PS untuk si Irun.
Jadi dia nggak kelayapan.
Kayak begini, Bang. Sekarang coba kalau dia udah kecelakaan begini, abang sedih nggak? Susah nggak?
Udah berisik ah, mulut lu kayak petasan cabe.
Lame-lame kampung kita jadi sering ada korban tabrak lari.
Iya, kasihan juga sih, Mut, kalau korbannya.
Jadi mulai sekarang kita teh harus waspada.
Bang tahu nggak, Bang? Ongkos untuk rumah sakit itu mahal, Bang.
Dari mana abang bisa dapat duit?
Ini orang berdua kenapa jadi berantem?
Udah biarin aja, Mut. Dia lagi pada panik.
Ya kita minta ganti rugi sama yang nabrak.
Ya itu kalau kita tahu orangnya.
Dok, gimana keadaan anak ayah, dok?
Kondisi anak Bapak sangat kritis.
Kondisi anak ibu mengalami patah tulang iga.
Bang Sulam kok belum pulang ya?
Iya, gue juga gak ngerti.
Dia kagak ngasih tahu lagi.
Nih Lan, lu tuh ya kalau pergi ke mana mana.
Kasih tahu bini lu sama gue.
Jadi kalau gelisah begini nih.
Abang kan bisa telepon rumah, Bang.
Ngasih kabar.
Iya, tadi hpnya lowbat.
Jadi gak sempet nelfon.
Lu dari mana barusan?
Dari rumah sakit tadi.
Siapa yang di rumah sakit?
Iya, itu anaknya si Mali, si Irun.
Itu ketabrak motor.
Sekarang dirawat rumah sakit.
Lam, kalau begitu.
Anterin emak sekarang ke rumah sakit juga.
Mak kasian sama itu anak.
Gak usah, Mak, besok aja ya.
Sekarang keluarganya udah pada nungguin.
Udah ada berapa orang tuh yang nungguin.
Dua kalau kita sekarang besuk.
Ya nggak diizinin.
Kan ini bukannya besuk.
Semoga Engkau sembuhkan ya Allah.
Keadaan si Irun daripada segala sakit dan penyakitnya.
Cepat sembuhkan ya Allah.
Amin ya rabbal.
Aduh, gue kasihan sama dia.
Kasian juga sama bapaknya.
Ya, Mak, mau kamar dulu ya. Ron? Dia mau minum mau apa?
Waalaikumsalam. Rob, dari mana sih kok sampai
Malem.
Di kantor. Gimana nih? Suratnya nyampe kagak? Beres.
Brak brok begini.
Perjuangan untuk mendapatkan Rumana.
Akan segera dimulai.
Kalau Rumana sudah membaca surat dari aku.
Berarti Rumana memberikan kesempatan buat aku untuk kedua kalinya.
Gitu ya.
Kok tiba-tiba kamu menanyakan hal itu?
Maaf ya aku udah ganggu kamu.
Kalau menurut perasaanku.
Rumana masih mencintai aku.
Iya, Rob, aku pasti doain kamu.
Ini Mbak, anaknya Bang Mali kecelakaan.
Jadi malam ini kamu nginep di sana?
Kayaknya sih enggak. Tapi Rum akan pulang agak malam paling.
Apa sempat Rum buka surat dari Robi?
Halo Mbak, kenapa?
Maksud Mbak Rere nelpon apa ya?
Mau dibawa ke mana anak saya, Sus?
Ke ruang rawat inap, Pak.
Dar, ntar kalau ketemu ame Mali Tarmiji, kita jangan kasih kesempatan.
Kita tangkep, kita tekuk.
Langsung sekep bekep, Bar.
Kalau kita nangkep Mali sama Tarmiji, jangan sampai kelihatan sama bini anaknya.
Soalnya dia lagi berduka.
Gua setuju, Bar.
Eh, dah.
Kenapa sih?
Ah, kita kan nggak ada masalah sama mereka, ngapain?
Kita harus ngumpet loh, temen juga.
Eh, Dar, gue tahu kita kagak punya masalah sama dia. Hah?
Tapi kalau kedatangan kita ke sini jangan sampai dia tahu, urusannya bisa berapa entarnya.
Oh, itu maksud lo. Bilang dong. Oke.
Mali, ada anak yang perlu omongin sama ente.
Eh, ngapain sih lu dari tadi? Kasak kusuk aja.
Bang, perhatiin ya anaknya.
Kagak ada.
Apa? Ini juga lagi merhatiin si.
dulu abang mau keluar dulu nih mau ada perlu
Mau ngomongin soal kerjaan, katanya disuruh kerja.
Yaudah sana jangan lama-lama ya.
Pokoknya awas aja loh kalau kagak bisa bayarin pengobatan sama rumah sakitnya si Iroh.